Di depan stasiun Jakarta Kota.
Pokoknya di depan pelang hati-hati busway. Iya.
Tapi kamu di mana nih sekarang? Nah.
Waduh, udah sumpah keren banget Jakarta sekarang ya.
Di sini fasilitas udah banyak banget, bro.
Wah, barbar banget tuh nyimpen duitnya.
Ya, tapi itu kan salah satu simbol negara, bro.
Ini Museum Bank Indonesia.
Di sini kita bisa cari tahu jawaban dari pertanyaan lo tadi.
wah thank you banget dam
Keren.

Bro. Wah. Duit.
Aku belum lahir nih. Zaman.
Gini bro, gue jelasin.
Kita harus memiliki mata uang negara masing-masing.
Ini nih gambar-gambar uang yang beredar pertama kali di Indonesia.
Kalau nggak salah ya, 1946 deh, setelah kemerdekaan.
Nah, ini Dit, biar lebih jelas sama mbaknya.
Lebih tepatnya 30 Oktober 1900.
Jadi, itu sebabnya tanggal 30 Oktober ditetapkan sebagai
Pada awal kemerdekaan, masyarakat Indonesia sudah menyadari bahwa
Mata uang menjadi simbol kedaulatan negara.
Oleh karena itu, para pejuang bangsa rela berkorban demi mengedarkan.
Mata uang rupiah ke seluruh penjuru negeri demi menuju Indonesia yang berdaulat.
Sejak 2 November 1949, rupiah ditetapkan sebagai alat bayar yang sah.
Dan juga berperan dalam pemersatu bangsa.
Inilah alasan kenapa rupiah adalah salah satu simbol kedaulatan negara.
Dunia internasional pun sudah mengakui bahwa Indonesia dengan rupiahnya sebagai negara yang berdaulat.
Aku baru ngerti kenapa rupiah jadi salah satu simbol kedaulatan negara kita.
Karena negara kita sudah berdaulat, makanya pembangunan infrastruktur dan sistem perekonomian kita bisa terlaksana dengan baik.
Apalagi rupiah udah diakui secara internasional.
Kalau di Jepang ada yen, di Malaysia ada ringgit, di negara kita ada rupiah.